Dalam keterangan persnya, Eksekutif Vice President Corporate Communication and CSR PLN, I Made Suprateka menjelaskan bahwa penyebab matinya listrik di sejumlah wilayah di Jawa akibat adanya gangguan pada sistem transmisi Ungaran dan Pemalang 500 kV. Gangguan yang terjadi pada sistem transmisi Ungaran dan Pemalang 500 kV ini mengakibatkan transfer energi dari timur ke barat mengalami kegagalan dan diikuti trip atau gangguan seluruh pembangkit di sisi tengah dan barat Jawa. Gangguan ini mengakibatkan aliran listrik di Jabodetabek.
Pemadaman terjadi karena tidak berfungsinya 6 turbin pembangkit di Suralaya, Cilegon.
Selain itu, di Jawa Barat juga terjadi gangguan pada saluran udara tegangan ekstra tinggi atau SUTET 500 kV yang berdampak pada padamnya aliran listrik di sejumlah area di Jawa Barat.
PLN sendiri sedang melakukan upaya penormalan untuk meminimalisir pemadaman.